Tumpukan bonggol atau akar kayu jati ini sepintas tak bernilai.
Namun di tangan Homaidi, perajin asal desa Kendit, Situbondo, Jawa Timur,
Barang itu bisa berubah menjadi produk dengan nilai ekonomi tinggi.
Salah satu kreasinya adalah topi akar kayu jati.
Bonggol kayu jati berumur puluhan tahun dipilih sesuai dengan ukuran topi.
Lalu dibentuk pola untuk dijadikan topi koboi.
Membuat pola topi memerlukan kejelian menemukan serat kayu yang pas.
Hingga bisa menghasilkan warna yang menarik.
Proses pembuatan topi kayu ini pun tidaklah sebentar.
Perlu waktu untuk menghaluskan dan mempertipis kayu yang sudah dipola.
Agar tidak berat dipakai di kepala.
Mempekerjakan 5 warga sekitar, setiap hari Homaidi dapat memproduksi 5 hingga 10 buah topi.
Topi yang telah menampakkan corak batik dari kombinasi serat kayunya pun.
Langsung disemprot dengan pernis hingga mengkilap.
Dan menimbulkan kesan etnik nan eksotis.
Tak ayal, produknya diburu konsumen dari mancanegara seperti Eropa dan Kanada.
Kreasi topi ini menjadi alternatif produk yang dibuat oleh Humaidi.
Lantaran usaha gerabah kayu jatinya mandek akibat pandemi COVID-19.
Tapi sama-sama dari akar. Ini efek dari pandemi COVID-19, Pak ya.
Nah, ini yang biasanya topi, kebanyakan itu dari kulit, dari kain dan sebagainya. Saya.
Ini dari
Tampil beda, lain daripada yang lain.
Jadi saya bikin dari dimodif dari akar, akarnya jatuh.
Agar kayu jati gimana supaya jadi menyaingi pemasaran dari kulit dan lain-lain sebagainya.
Dibutuhkan akar kayu jati yang terpendam di tanah puluhan tahun untuk membuat topi tersebut.
Sebab semakin lama serat kayunya akan semakin unik dan cerah.
Sepertinya menarik juga, terus lucu.
Biasanya kan topi-topi yang lain itu terbuat
Dari kain, tapi yang ini terbaru dan terbuat dari akar kayu jati.
asik gak buat fashion gitu
Untuk konsumen domestik, topi ini dibanderol Rp350.000 hingga Rp750.000.
Sedangkan untuk konsumen luar negeri di atas 1,2 juta rupiah.